Belum memutuskan ya, tapi saya kira kalau lihat statement-statementnya Bu Mega rasanya iya.
Wah, itu sudah saja berkali-kali.
Biar bedakan antara sikap politik dengan penghormatan kepada pemenang.
Saya menghormati pemenang, tapi sikap politik saya lebih baik kami di luar. Kalau berarti mungkin dari PDIP sendiri juga mungkin akan seperti jadi oposisi bukan?
Belum memutuskan ya, tapi saya kira kalau lihat statement-statementnya Bu Mega rasanya iya.
Kan kita tidak kenal oposisi. Ada check and balance juga ya.
Biar kemudian tidak semuanya.
Apa ya bahasa Jawanya, anu grup semuanya ikut-ikut begitu.